Karya Kreatif Jawa Barat dan Pekan Kerajinan Jawa Barat 2023 kembali digelar dan ini merupakan kegiatan tahunan kelima sejak diselenggarakan pada 2009.
Agenda tahunan pemerintah Provinsi Jawa Barat ini menjadi momentum bagi para pelaku UMKM di Jawa Barat untuk bisa menumbuhkan gairah usaha pasca pandemi COVID-19.
Bukan hanya menjadi ajang promosi, tapi juga meningkatkan penjualan di para pelaku usaha. Pada rangkaian kegiatan ini juga dihadirkan berbagai kegiatan yang menarik. Sabtu 8 Juli 2023, kegiatan Karya Kreatif Jawa Barat dan Pekan Kerajinan Jawa Barat berlangsung semarak dan meriah. Acara yang digelar di area Gedung Sate Kota Bandung ini dihadiri oleh Gubernur Jawa Barat, Bupati dan Wali Kota, Forkopimda, Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia Jabar, Ketua Dekranasda Jabar, dan Kabupaten Kota se-Jawa Barat serta stakeholder terkait. Acara dimulai sekitar pukul 9 pagi dengan diawali sambutan Kepala Perwakilan Bank Indonesia Jawa Barat, Erwin Gunawan Hutapea. Dilanjut dengan prosesi penyerahan wastra batik.

Jawa Barat yang pada akhirnya berdampak pada peningkatan perekonomian.
Jawa Barat.
Jawa Barat meningkatkan inovasinya supaya produknya lebih bagus lagi dan bisa bersaing. Nah, tadi juga kan ada Dekranasda Award-nya, itu inovasi-inovasi sama produk-produk yang keren-keren ditampilkan gitu dan diperlombakan, maksudnya untuk memotivasi para UKM itu dan nantinya dibawa ke Dekranas Award ke pusat. Ketika di pusat mudah-mudahan nanti bertemu dengan pembeli atau peminat lebih luas lagi gitu. Sementara itu,
Jawa Barat Ridwan Kamil menyebut Pekan Kreatif.
Jawa Barat sebagai identitas warga Jawa Barat. Menurutnya,
Kerja di Jawa Barat terserap melalui UMKM dengan perputaran ekonomi berkisar di angka 60%. Semua yang peduli ekonomi harus terlibat dalam memajukan ekonomi. Dalam bentuk infrastruktur, dalam bentuk event, dalam bentuk pinjaman kepada pelaku ekonomi kreatif. Jadi dukungan macam-macam. Jadi ada bentuknya event untuk meng-announce sesuatu.
Juga bagian dari peta besar menjadikan Jawa Barat ekonominya kreatifnya.

Penjualan sebesar 1 miliar 91 juta lebih. Ini berdasarkan hitungan perwakilan Bank Indonesia Jabar dari transaksi melalui pembayaran digital QRIS. Dari 27 kota dan kabupaten, Dekranasda Kabupaten Bekasi.
Penjualan tertinggi, yakni sebesar Rp79.293.000. Adanya perputaran uang yang cukup besar pada KKJ PKJB 2023 ini menunjukkan minat masyarakat.